Jumlah korban prostitusi online anak di bawah umur mencapai 103 anak.
Tiga tersangka dengan inisial AR, U, dan E telah ditahan di Bareskrim Mabes Polri.
Pihak kepolisian telah mendalami kasus prostitusi anak di media yang sosial dikenal dengan akun Berondong Bogor tersebut.
Jumlah korban prostitusi online yang didalangi oleh tersangka AR sebagai muncikari sebanyak 99 orang.
Dari 99 orang tersebut, korban anak-anak dengan rentang usia antara 13 sampai 17 tahun berjumlah 27 orang.
Sementara 72 orang sisanya adalah orang dewasa dengan rentang usia 18 sampai 23 tahun.
Sementara dari tersangka U, polisi telah mengamankan 4 orang korban.
Dari penangkapan tiga tersangka, pihak kepolisian menyita barang bukti berupa puluhan ponsel yang dipakai untuk bertransaksi dengan para konsumen.
Selain itu, di rumah kos AR, polisi juga menemukan ratusan
Kontrasepsi yang masih belum terpakai.
Setelah menjalani pemeriksaan kesehatan, hari ini para korban akan menjalani terapi psikologi.
Banyak digunakan oleh anak-anak untuk mengakses internet maupun berkomunikasi secara langsung.
Jadi catatan bagi kita bahwa kita perlu bagi orang tua yang memiliki anak untuk mengawasi.
Supaya kemudian alat komunikasi ini tidak kemudian.
Bisa disalahmanfaatkan yang akhirnya terjerembab pada persoalan yang lebih serius dalam hal ini eksploitasi anak.